Aku tidak akan berhenti mencarimu.
Bisa menyaksikan sendiri kematianmu.
Apakah paman sudah menemukan Kian Santang?
Saya teh telah mencari tiga.
Raden Kian Santang teh, Den.
Kian Santang bisa menghilang begitu cepat?
Aku akan mencarinya.
Hidup atau mati.
Nyusahkeun wae. Awas lamun.

Lamun arek nyeksa, seksa tah Nyai Iroh. Ajarin nenek.
Iroh sakti, amin. Nyi Iroh sakti.

Kita kabur ayo. Ayo, Amin.
Aduh, kamarana ieu teh?